Ya Ustazah, silakan dibaca.
Silahkan Sergei baca aja.
Karena kita bukan mahrum jadi nggak boleh bersentuhan.
Yang berdiri kokoh.
Apa ini ya Allah?
Engkau bagaikan pelangi.
Mewarnai hidupku yang kelam.
Nih ada saksinya nih banyak.
Udah, kita udah nyari obat bisulnya.
Iya, betul banget.
Nggak percaya banget.
Tapi ada sedikit kendala.
Yaudah, kalau emang itu habis nyari obat bisul.
Astagfirullahaladzim.
Kagak aja ah.
Kodoknya Pasrikiti.
Iya, Pak Srikiti.
Itu.
Bukan obat bisul.
Segala kodok dibawa.
Ah.
aduh kita cari
Lah, saya mau dikerjain mulu.
Itu susah diungkapkan.
dengan katakan questo
Kata. Saking penuhnya udah kayak kolam.
Menuangkan dengan tulisan ini.
Sampai ke hati Bu Serege.
Indahnya jatuh cinta.
Ya tambah enak.
Itu dia, itu dia.
Ada aja.
Engkau bagaikan kodok.
Ini lagi jatuh cinta.
Masa kayak orang lagi di empang ada kodok.
Ilah, ada aja.
Emang kalau cinta mah apa juga jadi.
Mudah-mudahan sampai ke hatinya Serege.
Dalem, dalem, dalem, dalem.
Siapa yang lupa ya?
Saya bawa ke Ustadz dan Ustadz aja. A B C D 5 dasar.
Nama hewan dari huruf K.
Jangan pakai teriak.
Kan huruf depannya.
Bukan itu maksudnya.
Kalian lihat ke situ.
Turun ke bawah.

jadi kalian gak takut kodok
Jadi Dodot tuh mesti pulang ke Palembang.
Karena neneknya pengen ya sekolah di sana.
Ya kita doakan terbaik aja ya.
Umi.

Kebetulan kita bertemu di sini.
Ada apa? Ada yang penting?
Saya menemukan ini di bawah pohon.
Itu bukan polisi, Sergei.
Ya Ustazah, silakan dibaca.
Silahkan Sergei baca aja.
Karena kita bukan mahrum jadi nggak boleh bersentuhan.
Engkau bagaikan pohon.
Yang berdiri kokoh.
Apa ini ya Allah?
Engkau bagaikan pelangi.
Mewarnai hidupku yang kelam.
Engkau bagaikan kodok.
Yang melompat-lompat di hatiku.
Bagus ya Sergi puisinya.
Ya, aku setuju banget.
Itu kayak dari hati banget bikinnya.
Ternyata kamu lebih suka produk luar.
Dibandingkan produk dalam negeri.
Udah Sergei, saya masih ada urusan, saya duluan.
Kaki. Mau jalan pakai mata gimana? Kau itu menyeruduk saja macam banteng. Afwan Amalia, kamu tuh kalau
Jalan tuh hati-hati, nggak usah nabrak juga kali. Tahu, kalau jalan tuh lihat-lihat dong. Jalannya.
Pakai kaki, lihatnya pakai mata. Ah, ribet. Aduh, tadi tuh ada kodok frog frog itu. Didi, hello, kodok itu gede.
Kayaknya ada yang aneh deh. Kok sabunku lembek-lembek gitu sih?